Ini dia si manis agak masam peyem Bandung.
Peyem merupakan salah satu oleh-oleh khas Bandung yang bisa disimpan dalam keranjang atau digantung.
Nah, ini dia colenak, oleh-oleh khas Bandung yang terbuat dari peyem Bandung yang dibakar.
Saya jadi makin penasaran sebenarnya seperti apa sih proses pembuatan peyem Bandung.
Anda penasaran juga? Tenang, saya akan mengajak Anda untuk mengikuti proses pembuatan peuyeum Bandung dalam segmen Sehari Menjadi Perajin Peuyeum Bandung.
Peyem Bandung terbuat dari singkong yang telah melewati proses fermentasi.
Singkong merupakan jenis umbi-umbian yang dikenal juga.
Dengan sebutan ketela pohon.
Terdapat beberapa jenis singkong seperti manggu, mentega, gajah, dan putih.
Kalau untuk bahan baku peyem Bandung, biasanya menggunakan singkong jenis mentega.
Untuk menghasilkan peyem yang baik, pilih singkong berkualitas.
Saya akan ikut memilih singkong dari kebunnya langsung.
Di kebun seluas 40 tumbak inilah singkong dipanen.

Karena tadi jembatannya rusak, jadi kita harus jalan memutar.
Dan ternyata jalan memutar ini agak turun-turun gitu.
Jadi kita harus benar-benar berhati-hati pas turunnya.
Ditambah lagi ini tanahnya licin.
Panennya tidak boleh asal-asalan ya.
Ada beberapa hal yang harus diperhatikan.
Pak, ini yang mau dipanen nih pohonnya tuh harus yang udah kayak gimana sih, Pak?
Ini udah tua kelihatan putih ini.
Daunnya menguning gitu.
Udah ada cabang-cabang ininya.
Itu udah tua, itu udah layak dipanen.
Udah layak dipanen.
Pas udah kayak gini langsung di gimana ini, Pak?
Langsung dicabut atau gimana?
Ya, pakai pengungkit sekarang.
Karena musim kemarau itu.
Ya lumayan agak ini kuat lah di itunya.
Jangan menebang terlalu tinggi ya.
Sebaiknya lebih dekat ke bagian pangkal.
Ini saya mau coba untuk apa nih Pak?
Jangan terlalu tinggi.
Oh, jangan terlalu tinggi.
Jadi harus dekat ke pangkal dari pohonnya.
Ini saya didampingi oleh Pak Tatang ya Pak ya.
Miring santai.
Lanjut, cabut singkong dari dalam tanah.
Eits, jangan asal cabut ya.
Ada tekniknya nih.
Pakai tali dan batang pohon berukuran 1 hingga 2 meter sebagai tuas pengukit untuk mencabut singkong dari dalam tanah.
Kalau tali sudah terikat kuat, angkat.
Sekarang saya mau coba bantu bapaknya.
Oo.
Ternyata ini banyak dapatnya, Pak.
Ininya dibuka ya, Pak?
Ini berapa kilo, Pak?
Jadi tanah-tanah yang masih menempel ini dibersihkan.
Dan itu harus hati-hati.
Cacing bukan sih, Pak?
Apa sih ini?
Ah, iya benar ada cacing.
Ado cacing.
Lanjut, potong singkong dari batangnya ya.
Sayang, kali ini hasil panen tidak terlalu banyak.
Cuaca yang kurang bersahabat membuat hasil panen tidak maksimal.
Hama ulat juga berpengaruh pada hasil panen.
Ah, Bapak dipegang.
Ini apa nih, Pak?
Itu hama atau gimana?
Iya, ini merupakan hama tanaman.
Karena waktu kecilnya digerogoti sama ini.
Untuk pertumbuhan perkembangan tanaman itu.
Sambil menunggu semua pohon singkong dipanen,
Saya dan perajin peyem lainnya mulai mengupas singkong.
Langkah pertama, bersihkan dulu sisa-sisa tanah yang masih menempel ya.
Nah, kulit singkong ini ada dua bagian.
Jadi ada kulit ari yang coklat-coklat seperti ini.
Dan ada juga kulit yang putih seperti ini ya, Bu.
Nah, yang kulit ini.
Bisa dimasak yang ini juga.
Jadi apa, Bu, dimasak?
Dibikin makanan pokoknya.
Dipasak aja.
Di sini mah namanya kadedemes.
Sudah selesai kupas semua singkong hasil panen.
Singkong dimasukkan ke dalam karung.
Lalu diangkut menuju tempat produksi atau pengolahan.
Perjuangan saya selanjutnya.
Dan harus nanjak.
Karena beratnya mencapai 1 kuintal.
Jadi diangkutnya pakai motor ya.
Kalau jalan kaki nggak sanggup.
Tapi untuk menuju lokasi parkir motor ada perjuangannya nih.
Yuk semangat yuk!
Sejak tahun 1800-an, masyarakat Cimenyan sudah mulai memproduksi peyem.
Kemampuan mengolah singkong menjadi peyem pun diturunkan turun-temurun.
Saat tiba di tempat produksi atau tempat pengolahan,
Singkong yang sudah dikupas masih harus diserut bagian luarnya.
Untuk menghilangkan lendir.
Jadi supaya lendirnya hilang.
Si raginya masuk langsung ke singkongnya ya.
Karena kalau yang tipis ini nggak masuk itu seraginya.
Barulah singkong dicuci.
Agar semua lendir pada singkong hilang.
Pastikan juga tak ada lagi kotoran yang tersisa ya.
Nah, setelah diserut tadi.
Sebelum dicuci secara langsung.
Singkong dimasukkan ke dalam karung untuk dicuci.
Baru kemudian singkong dicuci langsung ke air.
Jadi ada.
Dua kali proses pencucian.
Gitu ya, Kang.
Setelah dicuci bersih,
Singkong siap masuk ke proses perebusan.
Singkong direbus di dalam panci berukuran besar.
Selama kurang lebih 40 menit.
Satu panci dapat menampung 85 kg singkong.
Yang menarik dari mengolah peyem di Cimenyan.
Yaitu menggunakan hawo.
Tungku memasak yang bahan bakarnya masih menggunakan kayu bakar.
Masih alami. Kenapa nih Pak? Masih pakai hawu, nggak pakai kompor?
Biar lebih cepat.
Itu kualitasnya jelek.
Jadi kan ini kalau alami mah itu.
Api itu menyalanya sedang terus gitu.
Kalau kompor ya kadang-kadang itu nyalanya keras atau.
aku melipir dulu ini
aku sampai berair mata
Sambil menunggu proses perebusan selesai,
Siapkan keranjang yang dialasi beberapa lembar daun pisang.
Untuk menjadi tempat memeram singkong.
Tak terasa sudah 40 menit nih.
Saat mengangkat singkong dari panci,
Selanjutnya adalah proses fermentasi.
Untuk masuk ke tahap ini,
Pastikan singkong sudah tidak panas.
Bukan cuma bagian luarnya saja ya.
Tapi sampai bagian dalamnya juga.
Kalau sudah tidak panas,
Lumuri singkong dengan ragi hingga merata.
Jadi pemberian ragi ini harus dioles ke semua permukaan singkong yang sudah direbus ini.
Dan pastikan sampai ke sela-sela ini juga masuk ke celah-celah ini.
Supaya nanti raginya merata.
Dan lebih baik dioles seperti ini daripada ditaburin gitu ya Pak.
Karena itu nanti hasilnya kurang bagus ke peyemnya ya Pak.
Kalau ditaburin.
Kalau ditaburin jadi dioleskan satu persatu seperti ini.
Jangan terlalu tebal.
Karena nanti alih-alih akan mendapatkan peyem dengan hasil yang baik,
Tapi nanti peyemnya malah kurang baik ya Pak ya.
Kalau terlalu banyak raginya.
Masukkan ke dalam keranjang yang dialasi daun pisang tadi.
Usahakan susun singkong dengan rapi ya.
Setelah tersusun rapi,
Keranjang ditutup dengan daun pisang.
Kemudian singkong diperam selama 2 hari agar proses fermentasinya maksimal.
Nah, kalau sudah selesai,
Jadilah peyem Bandung yang siap untuk disantap dan dijual.
Ini dia peyem yang sudah diperam 2 hari sebelumnya.
Sehingga sudah jadi dan siap didistribusikan ke toko oleh-oleh salah satunya.
Yaitu ke kawasan Cihampelas sebagai sentra oleh-oleh di Kota Bandung.
Dan itu dia perjalanan saya dalam sehari menjadi perajin peuyeum Bandung.
Semoga perajin peyem Bandung semakin beregenerasi.
Dan peyem Bandung tetap digemari.
Kabupaten Bandung, Jawa Barat.